Sebuah tangga derek proyek pembangunan Light Rail Transit atau LRT roboh menimpa sebuah rumah warga di Jalan Kelapa Nias, Kelapa Gading, Jakarta Utara, Selasa dini hari.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun atap bagian rumah mengalami rusak parah akibat tertimpa kren.
Posisi roboh tangga kren menghancurkan sebagian pembatas balkon di lantai 3 rumah tersebut.
Saat peristiwa terjadi ada 5 orang yang berada di rumah, namun hanya satu orang yang mengalami luka-luka ringan.
Hingga kini belum ada keterangan resmi dari pihak pelaksanaan proyek.
Petugas keamanan proyek sempat melarang awak media mengambil gambar.
Sedang ruas jalan yang melewati lokasi kejadian ditutup.